Halo, selamat malam Indonesia. Salam jumpa di Kompas Malam. Selain tiga informasi utama tadi,
Kompas Malam juga sudah menyiapkan sejumlah informasi penting dan menjadi pilihan sepanjang
Hari ini. Selengkapnya hanya di Kompas TV, independen terpercaya. Saya Yasir Neneama.
Bersama Anda. Kita ke informasi pertama, Saudara, sebuah kapal motor terbakar di perairan Karang
Pulau Rosa, Kepulauan Seribu Utara, Jakarta. Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Is magic. Video amatir ini, saudara, memperlihatkan kobaran api membakar kapal motor Azimut 80 di Bakar. Innalillahi
Perairan Karang, Pulau Rosa, Kepulauan Seribu Utara. Diduga kapal terbakar akibat masalah.
Mesin hingga banyak keluar asap dan juga memicu kebakaran. Kapten kapal, kepala kamar mesin dan
Juga dua ABK yang berada di dalam kapal berhasil dievakuasi dalam kondisi selamat. Magic.
Petugas suku dinas Gulkarmat Kepulauan Seribu langsung didatangkan ke lokasi untuk memadamkan
Api. Upaya pemadaman dilakukan petugas dengan turut mengerahkan kapal pemadam kebakaran.
Kasus kebakaran ini kini dalam penyelidikan Polsek Kepulauan Seribu Utara.